Kembali di Sapa Indonesia Pagi, Saudara, Iran melancarkan puluhan serangan udara ke Israel.
Sebagai balasan atas tindakan Israel menyerang konsulat Iran di Suriah yang menewaskan 16 orang.
TV pemerintah Iran merilis video yang menunjukkan saat serangan rudal dan pesawat tanpa awak.
Terhadap Israel diluncurkan pada Sabtu malam waktu setempat.
Tapi kalau kita bisa membandingkan kondisi militer.
Dari proksi Iran dan juga koalisi atau aliansinya Israel.
Ada Amerika, Inggris, dan juga Perancis dan lain sebagainya.
Ini mana yang lebih kuat dan apakah ini juga nanti akan berpotensi
Memunculkan blok pro Iran atau pro Israel begitu kira-kira ke depan?
Kalau dibaca dari kondisi apa namanya kondisi negara-negara di Timur Tengah hari ini.
Yang pertama, dengan serangan 13 April kemarin.
Istilahnya dua rukun hegemoni militer dan persenjataan itu kan.
Baru satu yang dipenuhi oleh Iran.
Yaitu bahwa dia punya kemampuan serang yang minimal bisa menjangkau Israel. Ya.
Tapi apakah dia punya mekanisme pertahanan?
Kalau Israel kan sudah teruji, dia mempunyai dua kemampuan sekaligus.
Terutama juga karena di backup oleh Amerika.
Dia punya kemampuan menyerang dan juga kemampuan bertahan.
Nah, serangan 13 April itu kan dikatakan 99% berhasil digagalkan.
Oleh sistem pertahanan Israel yang didukung juga oleh sekutunya termasuk Amerika.
Kalau apa namanya ini saya setuju dengan pertimbangannya.
Bukan setuju, saya mendapatkan pendapat yang kurang lebih sama dengan yang disampaikan Israel.
Kalau Israel tidak melakukan serangan balik terhadap Iran.
Maka ini akan menjadi image baru di dunia dan juga Timur Tengah secara khusus tentang Iran.
Dan itu bisa menjadi awal dari besarnya pengaruh Iran di kawasan.
Karena orang selama ini tidak pernah melihat bahwa Iran punya kemampuan.
Walaupun anasirnya sudah mulai terlihat ya.
Itu sudah banyak disampaikan dalam perang di Ukraina.
Dan akhirnya dia buktikan dengan melakukan serangan langsung dari Iran ke Israel.
Nah, oleh karena itu kembali ke pertanyaannya tadi.
Kalau Iran betul betul nanti membuktikan kemampuan persenjataan dan militernya.
Maka menurut saya ini akan menjadi ujian persekutuan atau proksi.
Bagi negara negara di Timur Tengah untuk berteman dengan siapa.
Dan saya menduga Iran akan lebih banyak mendapatkan dukungan daripada rakyat di Timur Tengah.
Karena begini, sekarang secara politik kan Israel bagi masyarakat di Timur Tengah itu terlalu hitam.
Dalam tanda kutip ya, terlalu hitam untuk diterima dan dipahami.
Nah ini walaupun saya selalu hati-hati Mas, karena dalam kondisi seperti ini jangan justru menyebarkan kebencian terhadap rasial.
Secara umum Israel itu di Timur Tengah masih dianggap terlalu hitam oleh rakyatnya ya untuk bisa diterima.
Nah, oleh karena itu banyak negara-negara di Timur Tengah itu mau kerjasama dengan Israel.
Tapi dia tidak mau mempublikasikan itu.
Ini menjadi kayak semacam hubungan apa namanya gelap lah di antara Israel dengan negara-negara di Timur Tengah.
Hanya beberapa negara yang memang punya kekuasaan absolut terhadap rakyatnya yang itu nggak ada demokrasi.
Katakan salah satunya Uni Emirat Arab atau mungkin negara negara di Teluk.
Itu kan memang negara negara yang ya iklim demokrasinya belum tumbuh.
Sehingga apa yang disampaikan oleh negara itu menjadi kewajiban bagi rakyatnya dan hampir tidak ada perlawanan.
Tapi di negara negara yang sedikit memiliki kultur demokrasi itu nggak berani untuk mendeklarasikan itu.
Nah, oleh karena itu dugaan saya kalau nanti ini betul betul.
Apa namanya, Iran terus mumpuni begini, apalagi Israel tidak membalas.
Dan Iran terus mapan sebagai kekuatan baru di Timur Tengah.
Maka itu akan membuat nama Iran dan peran Iran akan semakin besar di Timur Tengah termasuk di negara Arab.
Walaupun ada kendala kalau dalam kajian keagamaan disebut sebagai isu sektarianisme.
Tapi saya yakin itu nanti bisa kita ulas lebih dalam tentang pengaruh itu.
Tapi konklusi saya kalau ini terjadi.
Maka Iran bisa menjadi kayak semacam pahlawan baru.
Pahlawan baru bagi rakyat yang menginginkan Israel ini tidak terus semina-mina di Timur Tengah.
Nah, ini saya ada dua pertanyaan terakhir untuk Anda, Mas Hasib.
Dalam konteks peperangan ini.
Apakah insiden Damaskus pada 1 April lalu pada saat Iran diserang begitu konsulatnya oleh Israel.
Ini juga menjadi alasan utama atau memang ada alasan lain?
Seperti misalnya serangan bombardir yang luar biasa Israel terhadap Palestina di jalur Gaza.
Yang sudah memakan banyak korban. Apakah alasan itu juga jadi latar belakang?
Dan yang kedua adalah apakah ada efek serangan Iran ke Israel untuk Indonesia?
Ya, sebenarnya serangan Israel ke Damaskus itu alasan normatif saja menurut saya.
Jadi alasan normatif untuk apa ya istilahnya.
Kalau bahasanya Iran. Ini kan masalahnya Israel diakui oleh dunia itu melalui.
Berbagai macam keputusan kita bisa sampaikan sudah melakukan kejahatan-kejahatan. Ini.
Koreksi saya terhadap Israel bukan kebencian ya. Saya mencintai nilai-nilai kemodernan, nilai-nilai.
Toleransi, nilai-nilai pluralisme. Dan kritik saya kepada Israel dengan serangan yang membabi buta.
Terhadap Gaza itu adalah karena menghancurkan nilai-nilai itu. Dan bukan hanya kita yang.
Mengkritik, Amerika sendiri mengkritik itu, PBB mengkritik itu. Oleh karena itu Iran dengan
Segala macam yang keterbatasan yang dimiliki, dia seakan-akan ingin menjadi apa namanya utusan dunia.
Untuk menertibkan Israel agar tidak semena-mena di dalam melakukan sikap terhadap.
Negara, terutama kalau negara itu belum merdeka seperti Palestina. Ini kan sebenarnya kalau yang
Dilakukan Iran kalau boleh kita baca secara lebih terukur gitu ya.
Itu yang ditargetkan adalah target militer. Nah, kalau itu timbul korban jiwa non militer, menurut saya.
Iran juga perlu dikecam atas itu. Tadi disampaikan bahwa ada korban anak kecil, itu menurut saya.
Hal yang juga kesalahan yang dilakukan oleh Iran sama dengan ketika Israel melakukan terhadap sipil.
Salahnya di situ. Seandainya yang ditarget adalah hanya simbol-simbol Hamas, mungkin kecaman dunia.
Tidak akan sebesar ini. Tapi Israel tidak membuktikan dia melakukan serangan terhadap.
Hamas. Dia menyerang rumah sakit, dia menyerang masyarakat sipil. Jadi itu justru yang membuat Israel.
Itu keluar dari prinsip prinsip umum, nilai nilai umum yang selama ini menjadi pedoman kita semua.
Bahkan pedoman Amerika sendiri gitu. Dan kalau akhirnya Amerika melakukan koreksi, saya menduga.
Sedikit banyak juga karena faktor itu. Bagaimana kita bisa membenarkan sikap Israel yang begitu? Jadi saya tidak setuju perang, saya tidak
Ingin perang, tapi ini kekerasan seperti ini harus dihentikan, terutama kalau itu mencapai masyarakat sipil, dan kita ingin dunia yang lebih.
Damai apa pun agamanya, apa pun negaranya, apa pun sukunya. Itu menurut saya perjuangan kita semua.
Ke depan, Mas. Ya, dampaknya untuk Indonesia, serangan Iran ke Israel ini terakhir, Mas Hasib. Dampaknya
Kalau menurut saya ini akan lebih terutama secara ekonomi ya. Nah, saya masalahnya tidak ahli tentang ekonomi.
Terutama mungkin terkait dengan perminyakan, Mas, karena Oke, Iran punya cadangan minyak yang cukup besar ya? Ya, punya cadangan cukup besar, terutama karena Iran juga.
Sekarang sudah bekerja sama dengan negara-negara Arab Teluk, ya, bahkan dengan Arab Saudi yang.
Selama ini berperang, sekarang Iran sudah bekerja sama dengan Qatar, itu sudah dari dulu.
Memang kerjasama. Walaupun kita tahu Teluk hari ini Teluk yang sebenarnya tidak ingin terlalu ideologis.
Dalam memahami mungkin peta politik, dia ingin perkembangan ekonomi gitu. Karena itu walaupun.
Dia kerjasama dengan Iran, dia juga kerjasama dengan Amerika.
Arab Saudi kerjasama dengan Amerika, tapi dia juga yang kerjasama sama Cina gitu. Bahkan kerjasama.
Dengan Rusia. Jadi Teluk hari ini adalah teluk yang menurut saya juga penting diamati ke depan karena.
Perannya yang besar, tapi juga tidak ingin terlalu ideologis di dalam memahami persoalan persoalan.
Politik di kawasan. Begitu, Mas. Baik, ini memang dampaknya lebih ke ekonomi begitu ya, dan ini juga.
Harus dibahas lebih lanjut apa dampaknya secara ekonomis oleh yang benar-benar memahami kondisi.
peta politik politik ekonomi dan kebanyakan dari negara negara yang dilakukan ini juga lebih banyak
Sosial keagamaan ya menurut saya.
Baik, menarik sekali perbincangan kita.
Hasibullah Satrawi telah berbagi perspektifnya.
Sehat selalu, Mas Hasib. Assalamualaikum.